Kabur dari karantina ternyata bisa terbebas dari hukuman penjara.
Kita ketahui di tengah lonjakan kasus varian baru COVID-19 di dunia.
Nyatanya tidak sedikit orang yang pergi ke luar negeri untuk berlibur Natal dan Tahun Baru.
Bagaimana kemudian pengetatan pengawasan dan juga karantina WNI yang pergi ke luar negeri?
Apa yang bisa dipelajari dari kasus Rahel Fenya?
Bergabung bersama kami ada Dr. Castri Meher, Satgas COVID-19 Bidang Perlindungan Nakes.
Dan Abdul Fikar Hajar, pakar hukum pidana Universitas Trisakti.
Selamat malam Pak Fikar, Dr. Chasti.
Saya ke Dr. Castri terlebih dahulu.
Dok, ini melihat ujung dari kasus pelanggaran karantina yang dilakukan Rahel V-nya.
Adalah bebas dari vonis 8 bulan penjara.
Kemudian baru-baru ini juga ada katakanlah privilege begitu.
Soal karantina untuk anggota dewan.
Warganet menangkap kesan karantina ini jadi apa ya?
Bukan menjadi hal prioritas begitu dalam penanganan COVID-19.
Untuk terkait hal ini mungkin kita serahkan ke lembaga hukum terkait ya.
Yang di mana lembaga hukum tersebut telah paham dengan undang-undang.
Yang mengatur wabah dan karantina.
Adapun hal tersebut tertuang dalam Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2018.
Tentang karantina kesehatan.
Di mana apabila ada pelanggaran kegiatan kekarantinaan kesehatan,
Dapat dijerat pada pasal 93 dan dikenakan sanksi penjara 1 tahun.
Atau denda 100 juta.
Namun karena proses ini ada di ranah lembaga hukum.
Maka kita harus menghormati seluruh keputusan yang telah diambil.
Oke, tapi kalau ini kan berhubungannya dengan kesehatan.
Untuk meminimalisir angka COVID-19 penularannya.
Seberapa penting karantina saat ini?
Ya, karantina itu diperlukan ya.
Itu untuk mencegah lajunya angka penularan.
Dan menurunkan angka perawatan ataupun angka penularan COVID-19.
Nah, jadi karantina itu sangatlah penting.
Oke, saya ke Pak Fikar sekarang.
Pak Fikar, selamat malam.
Kalau melihat kasus dari Rahel V-nya, Pak Fikar?
Apa yang bisa kita pelajari?
Karena sejumlah warganet jadi mencibir begitu.
Mengkritik katanya bersikap sopan dan juga kooperatif.
Jadi kasusnya diringankan.
Kemudian warganet juga membandingkan dengan kasus.
Yang menjerat seorang nenek beberapa waktu lalu.
Jadi yang perlu diketahui adalah.
Di dalam sistem hukum pidana kita.
Itu ada penghukuman itu.
Ada penghukuman segera masuk.
Ada juga hukuman percobaan.
Jadi kalau dihukum segera masuk.
Itu harus dieksekusi langsung.
Setelah diputus masuk gitu.
Tapi kalau hukuman percobaan.
Orang itu tidak perlu masuk.
Tapi dikasih waktu beberapa.
Percobaan selama 6 bulan.
Maka selama 6 bulan itu.
Orang itu tidak perlu masuk.
Tapi kalau di dalam 6 bulan itu.
Dia melakukan lagi kesalahan.
Ada peradilan lagi.
Dia langsung bisa masuk.
Harus dimasukkan ke dalam penjara.
Nah, yang jadi ribut ini sekarang.
Dihukum percobaan kan.
Kalau nggak salah begitu.
Ya, dihukum percobaan.
Sehingga memang dia tidak harus masuk.
Tidak harus masuk.
Bukan karena dia sopan.
Bukan karena dia.
Ya, sopan santun.
Menghargai peradilan segala macam.
Ya itu bisa juga.
Menjadi hal-hal yang meringankan gitu.
Tetapi bukan itu.
Bukan di situ soalnya.
Bahwa dia tetap dihukum bersalah dia.
Ya, dia bersalah.
Undang-Undang Karantina Kesehatan.
Dia sudah dihukum.
Selama 4 bulan kalau nggak salah ya.
Tapi percobaan hukumannya.
Nah, orang salah mengerti.
Percobaan itu artinya.
Tidak harus masuk.
Tidak harus masuk.
Tetapi percobaannya dikasih waktu berapa?
Empat bulan atau 6 bulan.
Nah, kalau dalam waktu itu.
Maka dia tidak harus diadili lagi.
Langsung menjalankan hukuman.
Dianggap tidak adil, tapi.
Sistem hukum kita seperti itu.
Hukum pidana kita itu seperti itu. Gitu.
Artinya dengan.
Rahel V-nya melakukan atau
Apa namanya, memasuki.
Periode hukuman percobaan ini.
Ada apa namanya ya?
Ketika orang-orang merasa.
Tidak masuk penjara.
Nggak usah karantina.
Itu jadi apa?
Jadi pelajaran buat orang-orang nggak sih?
Pelajarannya kan begini.
Karantina itu menjadi kewajiban.
Kalau orang berasal dari luar daerah.
Dari luar kota atau dari luar negeri.
Masuk ke satu wilayah.
Nah, menurut undang-undang karantina kan seperti itu.
Dia harus dikarantina.
Tapi kalau dia ada di dalam.
Ya kan nggak perlu juga karantina gitu.
Artinya sudah ada di dalam.
Satu kota gitu.
Dalam satu lokal tertentu ya.
Dia kan nggak perlu karantina lagi.
Nah, sekarang soalnya adalah.
Ketika dia dari luar ke
Dia harus menjalani karantina.
Tapi tidak penuh dia jalani.
Nah, kemudian ini diproses hukum.
Kan begitu, ya kan?
Hukum, dia diproses.
Bikin berita acara oleh kepolisian.
Dibawa ke kejaksaan, dibawa ke pengadilan.
Tidak diadili ujungnya.
Nah, diadili, kemudian dia dihukum.
Ancaman yang terberat bagi undang-undang kekarantinaan kesehatan itu.
Baik angkutan udara, angkutan darat maupun angkutan laut.
Yang memasuki daerah-daerah karantina.
Itu ancamannya sampai 10 tahun.
Tetapi kalau orang.
Orang yang melanggar undang-undang kekarantinaan kesehatan.
Itu ancamannya cuma 1 tahun.
Nah, 1 tahun.
Itu hanya itu orang gitu.
Yang berat itu tadi.
Yang bertanggung jawab di bidang angkutan umum gitu.
Angkutan itu yang berat.
Tapi kalau orang cuma 1 tahun.
Nah, sekarang Rahel ini karena tidak ikut karantina.
Kemudian dia diproses kan begitu.
Ya, ikut karantina tapi kabur gitu kalau nggak salah.
Itu proses gitu ya.
Diproses, maka ancaman hukumannya kan maksimalnya cuma 1 tahun sebenarnya dia.
Tapi kemudian hakim menjatuhkan cuma berapa bulan itu?
Bulan kalau nggak salah.
4 bulan pun percobaan gitu.
Nah, pakai percobaan itu tadi ya.
Nah, karena dia percobaan, maka dia nggak harus langsung masuk gitu.
Ada percobaan selama 4 bulan itu boleh di luar dan diawasi.
Kalau dia melakukan kesalahan lagi, kesalahan apa pun yang dapat diproses secara pidana.
Dia langsung masuk tuh yang 4 bulan tadi.
Tidak perlu ada proses-proses lagi gitu.
Saya ke Dr. Chastri.
Dr. Jastri, ini juga ada pernyataan Rahel Vennya yang viral di lini masa.
Katanya mereka kabur dari karantina karena nggak nyaman gitu dengan Wisma Atlet.
Boleh mungkin Satgas menegaskan kembali.
Apa memang Wisma Atlet ini diperuntukkan sebagai tempat karantina dari WNI yang pelesiran dari luar negeri?
Untuk ini ya, untuk entry point kita kan itu ada Bandara Soekarno-Hatta ya.
Selain itu juga kan setelah dari Soekarno-Hatta itu kita bawa ke pusat karantina.
Nah, kalau untuk di ini, kalau untuk apa namanya, untuk dilakukannya karantina memang di tempat yang telah ditetapkan.
Masalah nyaman nggak nyaman itu kan memang sudah ada sesuai dengan SOP-nya.
Di mana Satgas itu kan Satgas COVID ini kan berperan dalam rangka dia menyusun regulasi yang sesuai dengan peraturan yang lebih tinggi.
Nah, jadi kalau misalnya ada pelanggaran karantina seperti yang dilakukan Rahel ini,
Nah, Satgas COVID-19 ini kan seperti saya sebutkan tadi berperan dalam rangka menyusun regulasi yang sesuai dengan peraturan yang lebih tinggi.
Dan melakukan pengawasan serta pengendalian.
Di mana sifat Satgas ini adalah kolaborasi pentahelix.
Ya, lintas sektor dan lintas program.
Khusus untuk kedatangan di bandara ada satgas bandara.
Khusus untuk di karantina ada satgas setempat yang mengatur.
Dan demikian pula Satgas Surveillance, pengawasan prokes, vaksinasi, dan demikian selanjutnya.
Jadi semua pihak itu adalah bersangkut paut untuk melakukan evaluasi terkait hal tersebut.
Jadi kalau masalah nyaman nggak nyaman, di mana dalam surat edaran, dalam peraturan, dalam SOP memang sudah ada tempat-tempat yang diperuntukkan.
Untuk dilakukannya karantina.
Dan tidak boleh dilakukan karantina mandiri.
Pak Fikar, tadi kalau Rahel V-nya dijerat dengan Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2018 tentang kekarantinaan kesehatan.
Namun diketahui juga nih, ada kabarnya dia mengatakan kalau tidak nyaman di Wisma Atlet.
Kemudian Rahel diduga menyuap begitu.
Ada penyuapan salah satu staf DPR nonaktif untuk melancarkan aksi kaburnya dari karantina.
Kemudian kasus penyuapan ini seakan tenggelam dengan kasus kabur dari karantinanya.
Seharusnya seperti apa proses hukumnya?
Ya, mestinya ketika diketahui ya, satu dia melanggar undang-undang karantina kesehatan, yang kedua.
Umpamanya dia menyuap orang.
Ini sejak awal penyidiknya.
Penyidiknya dalam hal ini adalah kepolisian.
Kepolisian mestinya mau proses juga itu. Ya, bahwa dia menyuap.
Segala macam itu mesti diproses.
ya itu proses juga
Baru kemudian bawa kejaksaan.
Nanti dibuatlah tuntutannya ke pengadilan.
Nah, kalau sekarang tidak muncul di pengadilan, itu artinya jaksa juga tidak membuat dakwaan mengenai penyuapan.
Nah, kenapa jaksa tidak membuat?
Bisa jadi berita acara yang dibuat oleh kepolisian juga nggak ada.
Tidak ada berita acara mengenai suap menyuap gitu.
Sehingga jaksa juga sulit.
Dia kesulitan untuk merumuskan gimana nih, ada nggak perbuatan suap menyuap itu.
Nah itu jadi sebenarnya awalnya di proses pembuatan berita acara di kepolisian.
Di penyidik itu sebenarnya awalnya.
Kalau di penyidiknya masuk ke dalam berita acara, maka itu akan sampai ke pengadilan.
Karena itu terkontrol semua.
Ada di penyidik, ada di berita acara, pindah ke jaksa, terus pindah ke pengadilan dan publish gitu.
Artinya orang akan tahu juga gitu semua.
Nah, saya yakin kenapa jaksa tidak menuntut, karena mungkin tidak ada di berita acaranya.
Soal dia menyuap berapa puluh juta itu gitu ya.
Dia itu saya yakin nggak ada itu di dalam berita acara.
Nah, karena itu yang harus diluruskan adalah dari bawah gitu.
Itu kan dua hal yang berbeda.
Satu, pelanggaran kekarantinaan.
Yang kedua suap menyuap gitu. Dua.
Dua aturan yang berbeda. Berbeda. Itu.
Artinya ada celah kah Pak Fikar?
Ada celah untuk apa namanya memuluskan kasus ini, kemudian juga apa namanya aturan yang lemah itu kemudian dimanfaatkan begitu.
Ya bisa jadi ya.
Bisa jadi semua pihak memanfaatkan gitu, ya kan?
Udah apa orangnya juga ya.
Artinya orang yang mobilitas keluar masuk luar negeri, kemudian petugasnya juga ya bisa jadi saling memanfaatkan gitu.
Nggak tertutup kemungkinan itu gitu.
Meskipun sebenarnya kan kita ngeri juga ya.
Ini penyakit yang paling ngeri semua orang kan.
Artinya harus divaksin, kemudian pakai apa namanya, ada pakai masker.
Kemudian harus karantina juga, ya kan?
Jadi penggambarannya sedemikian rupa gitu.
Nah, sehingga seharusnya orang menjadi takut dan hati-hati gitu.
Nah, tetapi ya ternyata itu.
Yang terjadi adalah aturan-aturan itu lebih banyak dilewatkan saja akhirnya kan begitu.
Tidak karantina, bisa jalan-jalan, segala macam gitu.
Kalau ada tuduhan lain atau dakwaan lain, mestinya sejak awal gitu.
Sejak awal itu masuk terekam di dalam berita acara pemeriksaannya gitu.
Nah, kamu kenapa keluar? Saya kasih uang, Pak.
Nah, itu ada mestinya ada ditulis.
Ditulis di dalam berita acara. Gitu.
Kan juga mustahil dia bisa keluar kalau tidak diizinkan kan gitu kan.
Begitu masuk karantina kan ada petugasnya pasti ditutup gitu.
Ada keributan dengan orang karantina karena dia memaksa keluar umpamanya.
Kecuali itu bisa dibuktikan juga.
Nah, dari karantina juga keluar ya.
Kalau sudah pernah masuk itu juga perlu dipertanyaan juga.
Kok bisa keluar gitu.
Udah di dalam, iya kan?
Nah, ada apa? Itu juga bisa dipertanyakan juga sebenarnya. Gitu.
Kenapa dia bisa keluar kalau pernah masuk?
Tapi kalau tidak pernah masuk, ya nggak ada masalah dengan petugas karantinanya gitu.
Tapi masalahnya adalah pada pemeriksaan ketika dibuat pemeriksaan pendahuluan di kepolisian.
Nah, di situ yang tidak terakomodasi gitu kalau menurut saya.
Kalau terakomodasi dalam berita acara, saya kira sampai itu ke pengadilan, suapnya juga. Gitu.
Berbicara soal dugaan lemah aturan begitu, Dr. Chastri.
Kita tahu juga varian Omikron sudah terdeteksi di 72 negara.
Kemudian antisipasi Satgas untuk.
Mengetatkan lagi pengawasan karantina termasuk karena akhir tahun ini diduga banyak orang yang berpergian ke luar negeri.
Langkah antisipasi untuk mencegah dan menghambat varian Omikron masuk ke Indonesia.
Salah satunya dengan memperketat pembatasan dan kedatangan dari luar negeri ya, dan memperpanjang masa karantina selama 10 hari.
Selain itu juga meningkatkan pengawasan di daerah dengan sistem active case finding.
Nah, selain itu juga semua pihak harus terus meningkatkan kewaspadaan dan penerapan prokes dalam acara berskala internasional.
Berdasarkan surat edaran Satgas Penanganan COVID-19 nomor 23 tahun 2021 yang mengatur tentang protokol kesehatan perjalanan internasional pada masa pandemi COVID-19.
Menyatakan bahwa menutup sementara masuknya warga negara asing yang pernah tinggal atau mengunjungi dalam waktu 14 hari dari negara-negara dengan kriteria sebagai berikut.
Di mana yang pertama itu telah mengkonfirmasi adanya varian baru ya, Omicron atau B11529 berdasarkan pelaporan data, yaitu Afrika Selatan dan Botswana.
Dan setelah itu juga negara-negara di Afrika bagian selatan yang secara geografis berdekatan dengan negara yang memiliki penyebaran kasus tersebut.
Adapun poin selanjutnya dikecualikan bagi pelaku perjalanan yang memenuhi sejumlah kriteria, di antaranya tidak memiliki riwayat perjalanan dalam kurun waktu 14 hari.
Nah, selain itu juga adanya pertimbangan khusus. Poin yang terakhir adalah WNA dan WNI yang pernah tinggal atau mengunjungi dalam kurun waktu 14 hari.
Baik secara langsung maupun transit di negara asing atau negara wilayah yang persebaran varian baru tersebut belum menjadi transmisi komunitas.
Nah, ini 8 kali 24 jam. Itu berdasarkan surat edaran penanganan COVID nomor 23 tahun 2021. Oke, baik.
Pengetatan juga dilakukan oleh Satgas di masa Natal dan Tahun Baru ini, libur Natal dan Tahun Baru ini. Tapi semoga.
Bagi orang-orang yang bepergian ke luar negeri.
Pelesiran ke luar negeri kemudian kembali ke Indonesia.
Karena dikhawatirkan kembali membawa varian baru dari COVID-19.
Dan bisa menyebarkan kepada masyarakat Indonesia.
Pak Abdul Fikar Hajar, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami. Oke.
Dr. Chastri Meher, Satgas COVID-19 bidang perlindungan nakes.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.